Ya mereka lihat, mereka pikir aku yang ngebunuh.
Karena Elsa kan gak datang.
Kamu yakin sekali Elsa nggak datang?
Masih ada di sini, masih dengan perasaan. Mas, aku bukan wanita murahan.
Aku gak serendah itu kan, Mas?
Yakin nanti milikmu. Aku masih di tempat ini.
Masih dengan setia menunggu.
Saya tidak berpikir panjang.
Saya nggak berpikir kalau apa yang sudah saya lakukan justru membuat Nino jadi semakin menuduh kamu.
Dengan keji seperti ini, Din. Cinta.
Karena sudah bikin kamu berada dalam posisi ini.
dan saya juga merindukanmu
Tanpa.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
kali itu barang tuh kurang anjret banget ya
Masih sakit ya?
Terima kasih ya, sayang.
Kamu udah belain aku.
Aku bener-bener gak nyangka.
Kamu bisa setegas itu sama Mbak Andin.
Apa kamu pikir saat itu aku dan Elsa punya hubungan?
Apa nggak kebalik?
Yang selingkuh itu bukan aku dan Elsa.
Tapi kamu dan juga.
Ini.
Melihatmu dari jauh.
Kenapa hatiku sakit melihat kamu terluka karena ucapan aku seperti itu, Andin.
Karena kamu gak bisa menjaga harga diri kamu dan juga martabat kamu sebagai istri aku saat itu.
Tapi janganlah kau.
Mana-mana.
Ingin rasanya aku selalu membenci kamu.
Kamu atas apa yang sudah kamu lakukan ke aku.

Tapi hatiku selalu sakit setiap melakukan ini.

kutolpakku aku bangga
kutolpakku aku bangga
kutolpakku aku bangga
Aku.
Hmm?
Dari tadi itu belum kelar-kelar beres-beresnya. Hah?
Udah besok aja lanjutnya.
Mama kan kerjanya pelan pelan.
Udah Papa tenang aja.
Yang penting semuanya beres ya.
Ya, Papa sih cuma ingetin aja.
Kita ini kan semakin menua, Ma. Ya.
Otomatis kalau kerja tuh harus hati-hati.
Pa, Mama kepingin supaya rumah Nino ini bersih, rapi.
Jadi begitu mereka pulang berdua.
Bener juga, Ma.
Sini Papa bantu deh ya.
Ini kan koran-korannya mau mama buang.
Mau taruh di gudang.
Ya udah, Papa yang bawa.
tidur ya pa
Aduh, banyak debunya.
Kita keluar yuk.
Papa sebentar, Pa.
Ini kan album lama kita nih, Pak.
Ini kan foto udah lama banget.
Waktu Nino awal-awal nikah dan pindah rumah.
Waktu Andin masih sama Nino dulu.
Tapi kayaknya mama mau simpen aja deh.
biar elsa gak sedih kelihatannya ya kan
Pa.
Ini foto udah lama banget kan?
Ini foto waktu kita ke rumah Nino pas dia nikah seminggu.
Ah, tapi mama mau simpen deh.
Waktu masih sama Andin ya? Iya.
Ya nanti kalau Elsa lihat kan nggak enak ya, Pak. Kasian nanti dia tambah sedih loh.

Rena ngumpet di.
Sana ya. Rena, Michi. Rena, Michi. Rena, Michi.
Kayaknya ada yang ngumpet.
Nih di dalam sini.
Ini.
Kalian pasti sembunyi di ruangan ini.
Kok ada nama Andin?
Gini Tante, saya lagi beres-beres rumah.
Tepatnya di gudang.
Terus saya nggak sengaja ketemu DVD-nya Roy.
Jadi saya ke sini mau kasih ke Al.
Kenapa DVD ini bisa ada di Angga?
Bukannya Angga sudah dipenjara sebelum Roy kenal dengan Andin?
Kamu nih ya, itu kan Angga temennya Mas Roy dulu.
Kan sahabat sering main ke sini. Masa kamu gak tahu sih?
Enggak, Bu. Kiki di sini kerja 7 tahun.
Kayak nggak ada yang namanya Angga pernah main ke sini.
Apa Angga dan Michi menutupi sesuatu dari aku?
Ini apa?
preference karena gue sih gak tau
Saya lagi beres-beres rumah.
kaca bagus ya
Ada di Angga.
Bukannya Angga sudah.
Di penjara sebelum Roy kenal dengan Andin.
Itu kan Angga temennya Mas Roy dulu.
Kan sahabat sering main ke sini.
Masa kamu gak tahu sih?
Kiki di sini kerja 7 tahun.
Pernah main ke sini.
Menutupi sesuatu dari aku.
Biar tante obatin ya nanti ya kakinya yang sakit.
Punya salep nggak buat
Ini lukanya Reina.
Terus Rena nggak boleh banyak gerak ya.
Makasih ya, Tante.
Cepet sembuh ya Rena gemoy.
Masih sakit nggak?
Mendingan sekarang istirahat aja yuk.
Aku mau tidur di kamar oma.
Boleh, mau diantar?
Ya udah, Tante Michi antar kita ke kamar Oma.
Sewaktu DVD itu dibuat.
Roy dan Angga sudah bermusuhan.
Nggak di penjara.
Jadi nggak mungkin DVD itu ada di Angga.
Apa mereka bohong ke aku?
Tapi untuk apa?
Pelan pelan ya sayang ya.
Ini Rena katanya udah mau tidur.
Tadi kakinya juga udah aku obatin.
Udah bantu ngobatin kaki Rena.
Ya, sama-sama, Tante.
Kamu bobo ditemenin cus dulu ya.
Oma mau bicara sama Tante Michi.
Mirna, tungguin Rena dulu ya.
Iya, Bu Bos.
Michelle, bisa kita bicara?
Tante Rosa mau bicarain apa ya?
Jangan-jangan soal DVD tadi lagi.
Sendalnya dibuka dulu.
Kakinya masih sakit.
Ada yang mau Tante tanyakan ke kamu.
Gak disimpan sama Angga kan?
Kamu dan Angga sudah bohong sama tante.
Angga sudah di penjara.
Sebelum Roy kenal dengan Andin.
Dan.
Di TV.
Roy cerita soal pertemuan pertamanya dengan Andin.
Jadi nggak mungkin DVD itu disimpan sama Angga.
Tante Rosa itu penasaran soal DVD tadi.
Ada apa sebenarnya, Michi?
Tante, DVD itu memang dipinjam Angga dari kantor Al.
Karena memang semua peninggalan Roy itu ada di sana.
Ya karena Angga itu nggak mau tante sampai ngecek semua barang-barangnya Roy.
Dan ngebuat tante itu jadi depresi dan ingat masa lalu.
Karena itu kamu dan Angga berbohong sama tante.
Maafin aku sama Angga ya, Tante.
Aku bohong karena aku gak mungkin bilang soal penyelidikan pembunuhan Roy.
Karena aku takut Tante jadi bertanya-tanya soal pelakunya.
Thank you penjelasannya.
Sekarang tante anterin kamu ke kamar tamu ya.
Pasti udah diberesin sama Kiki ya.
Biar kamu bisa istirahat juga.
Udah.
Sama perilaku Mas Nino sama aku.
Ini masalah harga diri aku, Mas.
Aku diperlakukan kayak gitu sama dia, Mas.
Nino begitu yakin.
Kalau kamu selingkuh sama Roy.
Apa kamu masih berhubungan dengan Roy?
Bahkan setelah kamu menikah.
Sama sekali enggak.
Dia tuh bener-bener gak peduli.
Kalau aku udah nikah sama Mas Nino pun.
Dia bener-bener hubungin aku terus, Mas.
Dan itu juga sempat bikin Mas Nino juga marah sama aku.
Terima kasih banyak loh, Mas.
Untuk dinner yang indah ini.
Aku suka banget.
Aku justru pengen bikin yang lebih buat kamu.
Ada apa dia nelfon kamu terus?
Apakah puas dia kemarin bikin masalah di akad nikah kita?
Kamu juga udah ngeliat aku sendiri kan?
Sebagaimana tegasnya aku sama dia.
Ya udah kamu blok aja.
Biar dia nggak ganggu kamu lagi.
aku udah pernah blok aja sama dia
aku udah pernah blok aja sama dia
Dan dia malah lebih ganggu aku.
Dia nelfonin aku dengan nomor yang berbeda.
Mungkin ada lebih dari 5 nomor kayaknya.
Jadi mendingan aku unblock.
Dia terserah mau nelfonin aku kapan aja.
Tanpa harus aku angkat.
Tapi aku nggak pernah angkat sih ini.
Udah gini aja.
Dan sekarang kita dinner.
Kan spaghetti kesukaan kamu.
Kamu ngapain sih ke sini?
Ya, aku mau ketemu kamu.
Habis itu kita lunch bareng.
Kamu udah gila ya?
Aku udah punya suami.
Kamu mendingan cari perempuan lain deh.
Aku cari ke mana?
Andini Karisma Putri.
Udah, kamu jangan cari gara-gara sama suami aku.
Dan aku juga gak mau aku sama suamiku berantem cuma karena kamu.
Yang cari gara-gara sama suami kamu siapa?
Iya, dia suami kamu.
Tapi setiap orang berhak mencintai kamu, Andin.
Jelas tidak berhak.
Saya sah secara
Dari saya. Roy itu terus hubungin aku, terus ngejar-ngejar aku.
Dan aku pun juga udah capek.
Gak luluh sama semua usahanya Roy.
Gimana pun kalian kan.
Kalian pernah sama-sama saling mencintai.
Sama sekali enggak.
Karena aku udah ngambil keputusan.
Ketika aku ingin mengakhiri hubungan aku sama Roy.
Dan itu udah menjadi keputusan aku.
Itu berakhir, Mas.
Sama seperti Mas Nino juga.
Ketika aku udah ngambil keputusan untuk mengakhiri hubungan aku sama Mas Nino.
Aku juga langsung tutup buku.
kau sudah selesai
Kenapa Roy bisa terbunuh di rumah kamu dan Nino?
Kenapa dia bisa ada di sana?
Kalau bukan kamu yang ngasih izin masuk.
Roy itu terus hubungin aku.
Terus ngejar-ngejar aku.
Dan aku pun juga udah capek.
Gak luluh sama semua usahanya Roy.
Kalian pernah sama-sama saling mencintai.
Sama sekali enggak.
Karena aku udah ngambil keputusan.
Ketika aku ingin mengakhiri hubungan aku sama Roy.
Dan itu udah menjadi keputusan aku.
Itu berakhir, Mas.
Sama seperti Mas Nino juga.
Ketika aku udah ngambil keputusan.
Untuk mengakhiri hubungan aku sama Mas Nino.
Aku juga langsung tutup buku.
Kenapa Roy bisa terbunuh di rumah kamu dan Nino?
Kenapa dia bisa ada di sana?
Kalau bukan kamu yang ngasih izin masuk.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Aku sekarang udah jadi istrinya Nino.
Tapi aku pengen ketemu. Ya.
Yaudah kita ketemu.
Ya itu salahku sih.
Karena aku yang undang dia ke rumah.
Untuk mempertemukan Roy sama Elsa.
Kamu masih inget gak?
Elsa pernah hamil.
Dan kamu yang nganterin dia ke rumah sakit.
Dan kamu juga yang ngebayar semua tagihannya.
Dan dia ngalamin keguguran.
Mbak, Mbak Elsa.
kau bisa lihat
Mbak, Mbak Elsa.
Tolong.
kau bisa lihat
Mobil saya.
kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
Aku
Elsa.
yelza itu hamil sama roy
Sayang, duduk dulu ya.
Aku ambil es batu dulu buat kompres.
Ini maksudnya apa sih?
Dari kemarin kamu tanya hal yang sama.
Aku dan Elsa punya hubungan.
Apa nggak kebalik?
Yang selingkuh itu bukan aku dan Elsa.
Tapi kamu dan juga Roy.
Karena kamu gak bisa menjaga harga diri kamu.
Dan juga martabat kamu sebagai istri aku saat itu.
Aku kompres ya.
Sama perempuan yang gak bisa menjaga dirinya sendiri.
Aku tadi ngeliat kamu marah banget.
Marah banget sama Mbak Andin.
Terus kamu juga.
Bahas soal perselingkuhan.
Aku pengen tahu deh.
Kamu masih sakit hati ya?

Aku hanya gak punya respect sama perempuan.
Yang tidak bisa menjaga harga diri.
Terutama percaya kalau.
Rena adalah anak Roy. Nah, ya, ini kamar kamu.
Toiletnya di mana ya? Toilet ada di sini.
Yaudah aku izin ke toilet dulu ya.
Tante kalau mau tinggal nggak apa-apa, aku sendiri aja.
Kita lebih baik istirahat.
Oke, have a good night sleep ya.
selamat tidur juga tante
Michi, sorry, gua masih sakit nih.
Thank you.
Jadinya kita belum bisa ketemu.
Penyelidikan kasus Roy jadi tertunda.
Penyelidikan kasus Roy.
Makanya aku ingin mempertemukan Elsa sama Roy.
Kenapa nggak di luar? Karena.
Aku gak mau aibnya Elsa juga kesebar.
Masalah ini gak ada yang tahu.
Jadi Elsa bukan hamil anak Roy itu gimana sih?
Dia bukan hamil sama Roy.
Dia ngakunya dia hamil sama teman modeling.

Aku.
Aku pun juga bingung mana yang benar.
Kenapa Roy bisa sampai terbunuh?
Kamu di mana waktu itu?
Aku keluar, Mas.
Karena aku harus ambil pesanan ojek online aku.
Karena ojek online itu nggak bisa nyari titik rumahku, makanya aku harus keluar.
Sesuai aplikasi kok mas, alamatnya sesuai titik.
Ini sudah titiknya, Mbak.
Tapi bukan rumah Mbak.
Ini saya di kedai kopinya Ibu Enin.
Mbak sini aja deh ya.
Yaudah, yaudah kalau gitu saya ke sana ya.
Udah, kita patroli.
Misi, Pak.
Yaudah lanjut.
bawa pesan dua ya
Gue ya.
Pesanannya. Terima kasih banyak ya, Mas ya.
Dan setelah aku balik, Roy udah meninggal.
Makanya aku minta tolong, aku teriak.
Terus ada dua satpam.
Ya mereka lihat, mereka pikir aku yang ngebunuh.
Kamu yakin sekali Elsa nggak datang?
Elsa nggak ditanya-tanya sama polisi?
Karena ada bukti chat.
Aku sama Elsa, Elsa pengen datang ke rumah.
Tapi aku juga gak tahu.
Elsa meyakinkan ke polisi kalau dia memang gak datang.
Sekarang terserah kamu mau percaya apa enggak.
Tapi aku udah.
Aku udah cerita sejujurnya sama kamu, Mas.
Tukang ojek yang waktu itu kamu temui.
Pernah mencoba untuk menghubungi lagi?
Karena menurut saya dia satu-satunya alibi kamu.
Aku udah ngebahas masalah ini sama papa.
Din, ini Pak Bakti.
Dia pengacara yang akan bantuin kamu.
Tolong kamu kasih keterangan sama dia yang sejelas-jelasnya ya.
Ada nggak hal yang bisa meringankan tuduhan kamu?
Pada saat kejadian, sebenarnya kamu ke mana?
saya itu sedang keluar
Saya itu sedang keluar.
Mengambil makanan dari pesanan ojek online.
Dan pada saat kejadian itu, rata di rumah saya ada pembunuhan.
Karena setelah saya balik.
Nyawa Roy udah gak ada.
Kamu ada bukti transaksinya nggak?
Atau nomor orderannya atau.
Seharusnya sih ada sih, Pak.
Karena setiap transaksi pasti kan masuk ke email.
Tapi masalah handphone aku disita.
Tapi masalahnya ada laptopnya Mas Nino.
Dan itu langsung terhubung ke email aku dan gak perlu harus masukin password lagi.
Handphone aku disita.
Aku panik. Emailku ada di laptop Mas Nino.
Tapi Mas Nino lagi ada di Malang.
Jadi butuh beberapa hari dulu.
Dan setelah kita mau mencari, pengacara aku bilang.
si tukang ojek orang lain itu udah ada
Berhenti kerja di sana.
Dan posisinya dia.
Agak susah ya dicari dan susah ditemu.
Harusnya sih masih ada ya mas di handphone aku.
Mau kita balik ke villa aja gak sih, Mas?
Kamu juga bawa laptop kan?
Yaudah, kita balik ke villa ya.
Terima kasih, Mas.
Karena kamu mau percaya.
Kalau aku bukan pembunuh Roy.
Tante.
Tante.
terima kasih mas
Pa.
Michi.
Kalian sedang selidiki kasus pembunuhan Roy.
Aduh, ketahuan deh.
Gak bisa bohong lagi ke Tante Rosa kalau udah kayak gini.
Emang ngebantuin Al untuk.
Nyelidikin kasusnya Roy.
Bukannya pembunuhnya sudah ditangkap.
Udah di penjara.
Kayak ngerasa ada yang ngeganjel aja, Tante.
Tante udah ya, Tante.
Kita nggak usah bahas hal ini lagi ya.
Tante mendingan istirahat.
Tante percaya sama aku ya.
Kita ngelakuin ini semua demi kebaikan kita semua kok.
Percaya sama aku.
Istirahat ya, Tante.
Tante gak usah mikir yang lain-lain lagi ya.
Selamat istirahat, Tante.
aku misals ini banget
Rena udah tidur?
Rena udah tidur.
Selamat istirahat, Bu Bos.
Bos kok sedih gitu ya mukanya?
Ada apaan ya?
Aduh, semoga baik baik aja dah semuanya.
Gak ada huru hara lagi yang bikin jantung gue deg-degan.
Kayak naik roller coaster aja. Apa Nino pelakunya? Jawab mama, mama bingung. I'm so confused. Aku hanya
Pembunuhnya sudah ditangkap.
Karena aku, Angga, sama Ali tuh.
Kayak ngerasa ada yang ngeganjel aja, Tante.
Ada apa dengan kematian Roy?
Ada apa dengan pembunuhnya?
Kenapa semua menyelidikinya lagi?